Sudah lebih dari 18 jam kerusuhan terjadi di Makobrimob Kelapa II, Depok.
terjadi sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kemarin, sejumlah kantong jenazah sudah dibawa ke Rumah Sakit Polri.
Belum ada penjelasan rinci dari Polri soal peristiwa ini.
Ketua Presidium Indonesia Police Watch atau IPW Neta Espane kepada Detikcom mengatakan,
Pihaknya mendapat laporan bahwa sejumlah napi diketahui merampas senjata polisi dan menyandra 4 polisi.
Setidaknya ada 7 senjata api laras panjang yang direbut napi.
Kerusuhan terjadi sejak Selasa sore sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Jika benar 15.30 artinya sudah 24 jam berlalu.
Sudah tersambung melalui telepon pengamat terorisme Ridwan Habib.
Selamat sore, Pak Ridwan.
Halo, selamat sore Pak Ridwan.
Anda bisa mendengar jelas suara saya?
Oke, Pak Ridwan, apakah yang Anda lihat saat ini yang terjadi di Makobrimob?
Polisi mengatakan ini hal sepele, soal makanan, klaim ISIS juga ditolak.
Apakah benar begitu atau Anda melihat ada hal lain?
Ya, saya kira yang pertama memang harus segera ditangani ya, Putri ya.
Saya kira ini kondisinya sudah lebih dari 12 jam.
Langkah-langkah yang persuasif juga sudah dilakukan.
Saya kira sudah menjadi kewajiban Polri karena Rutan Makobrimob itu bagian dari objek vital juga.
Termasuk objek vital, maka bisa dikatakan tindakan penguasaan atau penyanderaan yang terjadi ini merupakan aksi terorisme.
Walaupun dilakukan oleh napi yang sudah divonis.
Aksi terorisme baru.
Dan karena itu ketika tindakan persuasif sudah tidak bisa ditaati,
Maka tindakan lebih keras saya kira wajar untuk dilakukan.
Lebih keras artinya tidak ada negosiasi lagi?
Ya, saya kira ada protapnya ya.
Negosiasi kan sudah dilakukan, lalu kemudian ada pembicaraan-pembicaraan sehingga misalnya jenazah bisa keluar.
Bisa dievakuasi dari dalam.
Ini kan bagian dari negosiasi.
Dan kalau prosesnya sudah berjalan sampai hampir dari 12 jam lebih.
Saya kira memang tidak bisa lagi ditolerir karena sebentar lagi gelap dan kita tidak inginkan ada lebih banyak korban.
karena di dalam ada serta merta yang berada di dalam

sekitar satu ratus enam puluh lima napi yang tidak semuanya adalah napi terorisme
Jadi saya kira demi keselamatan jiwa manusia yang lain, upaya yang lebih keras saya kira bisa dilakukan.
Tentu para pejabat kepolisian yang lebih memahami teknik di lapangan.
Tetapi dari secara metodologi saya kira wajar juga ketika melibatkan dari personel di luar kepolisian.
Dalam hal ini misalnya dari Kesatuan-Kesatuan Tentara Nasional Indonesia.
Ada kemudian satu kunci yang dinilai bisa menyelesaikan semuanya.
Permintaan mereka tetap yaitu bertemu dengan Ustadz Aman Abdurrahman.
Tidak ada jaminan ketika misalnya Aman Abdurrahman dihadirkan kepada mereka.
Kemudian itu menjadi situasinya damai.
Dan ketika itu dihadirkan bisa jadi dalam situasi yang lebih parah.
Karena ketika aman bersama mereka, maka militansinya akan bertambah.
Hari ini masih menjadi leader di kalangan mereka.
Sehingga kalau kemudian aman masuk, tidak ada jaminan kemudian mereka menyerahkan senjata dan kondisi menjadi normal.
Bagaimana misalnya kemungkinan ketika aman masuk situasinya menjadi lebih parah.
Karena mereka merasa pimpinan sudah bersama mereka.
Saya kira ini juga harus dipertimbangkan oleh teman-teman yang lagi berjuang keras di lapangan.
Oke, bagaimana dengan klaim ISIS, Pak Ridwan?
Ya, sebenarnya kan ini awalnya dipicu dari spontanitas tahanan ya.
Tahanan teror yang ditangkap di Pekanbaru.
Ketua atau Amir Jamaah Ansarud Daulah Pekanbaru, Abu Afif itu.
Kemudian dia marah-marah.
Lalu menyerang petugas.
Nah, petugas kemudian terpancing sehingga terjadi perkelahian.
Perkelahian ini kemudian membesar.
Oke, Pak Ridwan, mohon maaf. Ini kronologi yang Anda ketahui.
Ya, Pak Ridwan, mohon maaf, ini kronologi yang Anda ketahui.
Iya, Pak Ridwan.
Kronologi yang baru saja Anda sampaikan ini Anda ketahui dari siapa, Pak? Kalau bisa kami konfirmasi.
Ya, dari sumber saya.
Oke, oke, berarti oke, memang ada perkelahian dan itu tidak ada hubungannya dengan yang dikatakan polisi soal makanan atau apa itu?
Awalnya dipicu dari permintaan tahanan itu untuk bertemu seseorang.
Yang seseorang itu dikatakan mempunyai.
Titipan dari keluarganya. Titipan itu bisa saja macam-macam, bisa makanan, bisa pakaian.
Tapi memang prosedur untuk menyerahkan barang titipan kepada tahanan atau napi itu harus diverifikasi dulu oleh petugas Polri.
Tahanan ini apakah bernama Wawan, Pak Ridwan?
Apakah tahanan ini bernama Wawan?
Ya, ya, yang saya dengar begitu.
Ini ke Amir JAD Pekanbaru ya. Amir JAD yang ditangkap di Pekanbaru.
Jaringan ISIS Riau.
Artinya sama sekali tidak ada jaminan dan semestinya Polri juga tidak mengikuti permintaan mereka untuk bertemu dengan Aman Abdurrahman karena waktunya sudah terlalu lama sekarang dan sudah jatuh korban.

Negosiasi dengan teroris itu ada estimasi membesar eskalasinya dan justru akan menimbulkan situasi yang lebih rumit.
Jadi jaminan bahwa aman bisa.
Membuat situasinya damai itu tidak ada sama sekali.
Jadi saya kira memang petugas di lapangan sekarang ada banyak penyidik handal di lokasi.
Yang kami dengar Kapolda Metro Jaya yang dulu juga lama sekali di Densus sudah menjadi komandan lapangan, dan saya kira satuan-satuan yang lain juga sudah bersiap dan memang bisa digerakkan kalau memang itu dibutuhkan.
Apakah kalau menurut Anda sudah sekarang jatuh korban, tapi sekarang masih polisi tetap mengatakan bahwa kondisinya aman, kami bisa kendalikan semuanya.
Apa yang kira-kira sedang berusaha ditunjukkan oleh polisi atau narasi apa menurut Anda yang kira-kira sedang dibangun?
Ya, kami bersama Polri ya.
Harus diingat bahwa masyarakat itu bersama Polri.
Ya.
Polri jangan ragu-ragu.
Masyarakat itu tidak akan percaya dengan klaim teroris.
Masyarakat tidak akan percaya dengan klaim dari kelompok penyerang.
Ini ada 5 anggota Polri yang syahid, yang meninggal.
Yang dia mereka ini Polri yang tidak bersalah apa-apa.
Gugur dalam tugas.
Jadi saya kira teman-teman penindak, teman-teman para pimpinan Polri yang sedang memantau di lokasi.
Saya kira harus yakin bahwa masyarakat, bahwa kami itu bersama Polri.
Apa pun tindakan Polri, jangan kemudian ragu-ragu.
Ketika apalagi sudah ada korban jiwa dari petugas yang tidak bersalah apa-apa.
Tidak bersalah apa-apa. Jangan.
Jangan kemudian kita salahkan mereka.
Mereka tidak bersalah apa-apa.
Dan kemudian dibunuh secara kejam seperti itu.
Pak Ridwan, apakah dari sumber Anda situasi saat ini masih genting di Makobrimob, Pak Ridwan?
Saya tidak bisa menyampaikan ongoing situation.
Apa kira-kira yang terbaik dilakukan Polri saat ini?
Saya kira sekali lagi masyarakat menunggu tindakan tegas ya.
Harus kita akui bahwa ini satu kejadian yang sangat-sangat disayangkan.
5 anggota gugur.
Saya kira memang masyarakat pasti akan percaya apa pun yang akan dilakukan.
Bahkan ketika nanti misalnya yang bergerak ke dalam itu satuan di luar Polri.
Itu boleh boleh saja.
Namanya tugas perbantuan.
Polri bisa melakukan permintaan ke Panglima TNI dan bisa dikerahkan misalnya pasukan-pasukan khusus kita.
Karena Rutan Brimob itu bagian dari objek vital nasional.
Yang ini juga sudah termasuk menciderai kewibawaan pemerintah dan negara.
Bukan hanya pemerintah tetapi negara.
Saya kira kita sekali lagi sebagai warga masyarakat harus percaya.
Bahwa apa yang dilakukan Polri akan terukur dan tindakan mereka pasti akan dilakukan secara cermat.
Apakah menurut Anda dalam waktu dekat 2-3 jam lagi ini juga sudah akan selesai?
Saya tidak bisa menyampaikan ongoing situation.
Pak Ridwan Habib, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.